Jadi kamu tinggal di kontrakan ini, Wi? Iya, Mbak. Makanya saya jualannya

Aku sepertinya udah lama mengenal kamu, Sita.
Ngapain pakai kerudungnya Bibi?
Enggak, Teteh cuma lihat kalau Teteh mirip nggak sama ibu.
Teteh, nggak pakai kerudung aja udah mirip.
Bibi dan Teteh kan ibu dan anak.
Ya udah, Mai.
Teteh mau kerja dulu.
Aduh, ya ampun gue lupa.
Ya udah, kan sekarang gue lagi mau hunting ya.
Pakai lupa segala.
Hari ini libur aja, gue gak butuh pakai lo hari ini.
Lagian gue perlu ini hunting sendiri aja.
Saya sih nggak butuh libur, Non.
Gimana kalau saya aja yang nemenin Non?
Saya yang jagain Non.
Ya, anggap aja saya sebagai bodyguard.
Dan kalau di film-film, majikan sama bodyguardnya kan saling jatuh cinta.
Lo jadi bodyguard gue. Ih, gue mendingan sendiri aja.
Yang ada kalau gue digangguin orang, lo malah kabur duluan.
Bodyguard kayak di film-film lagi. Ooh.
Dia nggak tahu apa kalau kita berdua emang udah ditakdirkan berjodoh.
Pasti akan datang saatnya.
Udah.
Kalau lagi marah makin cakep.
Cakep banget ya.
Emang jodoh kali ya.
Merpati-merpati itu pasti udah sampein suratnya Mas Sita.
Sekarang tinggal aku tunggu Sita.
Dia pasti datang.
oh udah mbak
Seluruh hati.
Apa kabar, Mbak?
Kok kamu bisa ada di sini?
Iya, saya jualan di sekitar sini.
Jadi kamu tinggal di kontrakan ini, Wi?
Makanya saya jualannya deket-deket sini.
Wi, kamu kenapa ninggalin Andre diam-diam?
Kamu tahu nggak? Dia benar-benar kehilangan kamu.
Dia kehilangan Sita, Mbak.
Lebih baik begini, Mbak.
Biar Mas Andre nggak terus-terus hidup dalam mimpi.
Dewi.
Kamu tahu nggak?
Andre sampai sekarang nungguin Sita di taman kenangan mereka.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Andre gimana?
Ya, justru ini kesempatan buat Mbak Lila untuk merawat dan menemani Mas Andre.
Mbak Lila kan cantik, baik.
Saya harap suatu hari Mbak Lila bisa mendapatkan cintanya Mas Andri.
Ini.

terima kasih dewi
Omongan kamu barusan benar-benar berarti buat aku.
Makasih banget.
Jamunya aku beli semua ya.
Ya buat diminum lah.
Masa buat diapain?
Aduh, banyak sekali.
Ya, terima aja.
Anggap aja aku bantuin kamu.
Tadi kamu bilang ibu kamu lagi sakit kan?
Terima kasih ya, Mbak.
Semoga Allah membalas kebaikan Mbak.
kalau gitu semuanya jamu
Jamunya dibungkus ya.
Kamu dapat uang banyak sekali dari jual jamu.
Gimana ceritanya, Wi?
Kebetulan tadi Dewi ketemu sama teman Dewi.
Dia tahu kalau ibu lagi sakit.
Makanya dia borong semuanya.
Malah Dewi dikasih uang lebih.
Nah, uang lebihnya nggak dimintain sama bos Dewi.
Mumpung kita lagi ada duit, ke dokter yuk.
Terima kasih ya, Wi.
Kamu sudah kerja keras buat ibu.
Gak apa-apa kok, Bu.
Gimana keadaan ibu saya, Dok?
Kenapa Ibu Halimah baru diperiksakan lagi sekarang?
Memangnya kenapa, Dok?
Tambah parah.
Ya, kurang lebih seperti itu.
Kalau saja waktu itu diperiksanya lebih cepat.
Dengan obat-obatan saja sudah cukup.
Tapi karena dibiarkan,
Penyakitnya bisa dibilang malah menumpuk.
Dan harus rutin melakukan terapi.
Kalau sekali terapinya berapa?

terima kasih dok